Kita beralih ke informasi lainnya.
Dua remaja belia babak belur dihajar massa.
Setelah gagal menjamret tas milik seorang wanita.
Di Jalan Arjuno, Surabaya.
Kedua pelaku terjatuh dari sepeda motor.
Karena panik diteriaki korban maling.
Dua remaja belia pelaku penjambretan ini.
Hanya bisa merintih kesakitan.
Setelah babak belur dihajar warga.
Kedua pelaku ini tergeletak di trotoar SPBU Jalan Arjuno.
Dan menjadi tontonan warga.
Kedua pemuda pengangguran ini ditangkap.
Lantaran telah melakukan aksi penjamretan.
Tas seorang wanita pengendara motor di Jalan Arjuno.
Kejadian ini berawal saat Sri Wahyuni
Warga Tambak Asri, Surabaya bersama pacarnya.
Berhenti di perempatan lampu merah Jalan Arjuno.
Tanpa diduga, muncul kedua pelaku.
Dan langsung merampas paksa tas korban dari arah belakang.
Tak mau tinggal diam, korban mengejar pelaku.
Dan meneriakinya maling.
Karena panik, kedua pelaku terjatuh.
Setelah sepeda motornya menabrak trotoar.
Warga yang mengetahui peristiwa ini
Langsung menangkap dan menghajar pelaku beramai-ramai.
Beruntung polisi segera mengamankan pelaku.
Sehingga nyawa mereka selamat.
Untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Kedua jambret belia ini lalu dibawa ke Mapolsek Sawahan, Surabaya.
Akibat perbuatannya, pelaku diancam.
Pasal pencurian dengan kekerasan.
Dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.